Anda mulai bosan dengan olahraga yang itu-itu saja?
Mungkin Anda harus mencoba olahraga yang satu ini.
TRX, sebuah olahraga yang cukup sederhana karena hanya menggunakan tali yang digantung.
Koresponen CNN Indonesia Sports Erlangga Wisnuaji akan mencoba olahraga tersebut, berikut laporannya.
Saat ini terdapat banyak variasi dan metode latihan untuk menjaga kebugaran tubuh.
Salah satunya adalah latihan dengan menggunakan metode TRX.
Dengan metode ini, Anda hanya menggunakan alat yang terbilang sederhana, namun tetap bisa mendapatkan hasil maksimal.
Seperti apa latihan TRX, sudah ada Mas Rizal yang dapat menjelaskannya secara detail.
Mas, TRX itu apa dan latihannya seperti gimana sih, Mas?
Oke, TRX itu adalah kepanjangan dari
Total Resistance Exercise, yang mana bentuknya ini seperti ini.
Hanya digantungkan saja kepada tiang di atas dan terbuat dari kedua tali.
Latihan ini bisa mengenai semua otot yang ada dalam tubuh kita.
Dari mulai shoulder, chest, back, core, dan juga bisa menggantikan latihan di gym konvensional.
Orang banyak pengen membentuk otot perut nih.
Dengan alat ini gimana latihannya?
Oke, bisa kita langsung praktekkan. Silakan Mas Angganya duduk.
Oke, kemudian pegang pedalnya.
Nanti sekarang tiduran dulu.
Terus, terus, naik terus.
Relax aja dulu kepalanya. Ya.
Kemudian turun, naik badannya.
Tahan di sini ya.
Kemudian balik lagi ke belakang.
Ya, seperti itu. Baik sekali.
Mas, gerakan ini berarti yang kena otot apa aja, Mas?
Ini semuanya untuk perut core.
Perut atas, tengah, bawah, samping semuanya dapat.
Iya, seperti itu.
Ini untuk latihan ini repetisinya berapa kali apa gimana? Ya.
Jadi kita menggunakan durasi detik.
Sampai 50 detik.
Sekuatnya, betul sekali.
Kalau misalkan dalam 40 detik kita hanya kuat 3 kali, 4 kali.
Rest dulu, langsung lanjut lagi sampai habis waktunya. Ya kayaknya
Kayaknya saya tuh yang 40 take 2-3 kali aja cukup tuh.
Bertahap pasti bisa.
Itu tadi kita latihan otot perut, kalau untuk dada gimana Mas Rizal?
Oke, boleh sekarang berdiri.
Oke, kita gerakannya seperti push up ya.
Jadi pegang talinya seperti ini.
Kemudian dorong ke depan.
Ini kalau posisi kaki menentukan Apa, Mas Rizal? Jinjit, ya. Menentukan.
Menentukan berat atau tidaknya.
Kalau misalnya seperti ini terlalu berat, lebih maju lagi kakinya.
Oh, kalau semakin ke belakang semakin berat.
Semakin ke belakang semakin berat.
Berarti saya kayaknya lebih cocok Maju lagi.
Oke, posisinya tegak dulu.
Jadi nanti turun, kemudian Push. Push up.
Seperti push up.
Iya, seperti itu. Baik sekali.
Oke, jadi ini untuk chest press ini gerakan dada semuanya dapat dari mulai yang flat.
Incline, decline, dan yang butterfly bagian center, bagian tengah.
Jadi ini udah include semuanya satu gerakan, begitu kita push semuanya langsung dapat.
Iya, seperti itu.
Kerasa kena semua di sini.
Ya, betul sekali.
Oke Mas, tadi untuk otot perut dan untuk otot dada.
Kalau untuk latihan lower body gimana, Mas?
Oke, jadi ini untuk fokus lower body. Fungsinya adalah untuk memperkuat otot bagian kaki.
Dari mulai paha depan, kemudian hamstring, betis juga dapat.
Dan yang paling penting adalah ankle, pergelangan kaki.
Oke, jaga keseimbangannya.
Baik sekali, atur nafasnya, buang nafas.
Gerakannya memang terlihat sederhana, tapi percayalah ini tidak semudah yang terlihat.
Dan yang harus Anda ingat, tidak ada hasil yang dapat diraih secara instan.
Selain lewat latihan dan kerja keras.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.